Seorang remaja nekat masuk ke lapangan demi mendatangi Lionel Messi.
Dalam pertandingan Argentina melawan Australia di Stadion Beijing Workers Tiongkok.
Pada Kamis malam waktu setempat.
Remaja ini melompat dari bangku tribun yang cukup tinggi.
Ketika melihat Messi akan mengambil sepak pojok dan langsung memeluk sang kapten Argentina.
Aksi ini pun membuatnya diburu petugas keamanan.
Ia pun berlari kabur, bahkan sempat melakukan tos dengan kiper Emiliano Martinez.
Setelah berlari hampir setengah lapangan, fans nekat ini akhirnya bisa dibekuk.
Lalu digotong keluar dari stadion.
Saat dibawa keluar oleh petugas, raut wajah fans Messi ini tampak sangat puas.
Sebab ia bisa bertemu langsung dengan idolanya.
Meski sempat mengganggu pertandingan, remaja tersebut akhirnya dilepaskan oleh petugas.
Dan bisa kembali ke bangku stadion.